Majelis Ulama Indonesia telah mengeluarkan fatwa mengganti sholat Jumat berjamaah di masjid.
Dengan ibadah di rumah, hal ini tidak berlaku di Masjid Raya Al-Azom, Tangerang, Banten.
Menurut Dewan Kemakmuran Masjid, Kota Tangerang berada dalam zona hijau.
Yang artinya minim penyebaran COVID-19.
Keputusan ini diambil setelah melakukan pertemuan dengan MUI Kota Tangerang.
Meski demikian, petugas masjid akan tetap memeriksa suhu tubuh jemaah yang memasuki masjid.
Dan jamaah diminta untuk membawa sajadah dari rumah.
Dalam pelaksanaannya, waktu khutbah Jumat akan dipersingkat.
Sholat juga akan disertakan kunut nazilah untuk meminta pertolongan. Tapi itu pun kalau memang ada jamaah yang punya keyakinan lain.
Hal serupa juga diterapkan di Sidoarjo, Jawa Timur.
PLT Bupati Sidoarjo Nur Ahmad Syaifuddin memutuskan warga tetap menggelar sholat Jumat.
Sebagai persiapan, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimpa Sidoarjo.

Bersama dengan petugas puskesmas setempat menyemprotkan cairan disinfektan.
Pada Kamis kemarin, penyemprotan telah diaplikasikan di 5 masjid.
Selanjutnya akan dilanjutkan penyemprotan kelima rumah ibadah setiap harinya.
Tetap dilaksanakan, tetapi saya berharap ada di depan itu sudah menyiapkan tempat hand sanitizer dan tempat lain.
Kalau di masjid masih alhamdulillah.
Karena di depan masjid pasti ada air, ada tempat wudhu.
Jadi insya Allah sudah ternetralisir dengan itu.
Hingga Kamis malam, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur diketahui tengah merawat 6 suspek COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.